Kuliah lo udah selesai kan?
Lo mau kan?
Temenin gue keliling kampus ini.
Kebetulan besok gue udah mulai kuliah di kampus ini.
Gue pengen tahu aja gitu gimana lingkungan di sini.
Gue makin gak ngerti sama jalan pikiran Naomi.
Ngapain sih dia harus kuliah di sini segala?
Jadi di sini dijelaskan bahwa public speaking itu adalah.
Gue jadi penasaran, kayaknya Citra tahu deh apa yang buat Rizky jadi nggak tenang dan siapa Naomi itu.
Sehingga orang yang mendengarkan itu dapat mengerti apa yang dikatakan oleh si yang berbicara.
Nah, di dalam public speaking ini, ya, kita bukan saja belajar berbicara dengan baik.
Tetapi kita juga mempelajari gerak-gerik tubuh alias gesture ya.
Sampai di sini mengerti?
Oke, jadi setiap mahasiswa ilmu komunikasi itu disarankan.
Perlu juga dapat mempelajari.
Gue yakin banget.
Lu pasti tahu kan Rizky lagi kenapa.
Jangan-jangan cerita lu tadi soal Rizky itu cuma buat ngalihin pertanyaan gue aja.
Ini dibutuhkan karena apa?
Karena mahasiswa ilmu komunikasi sangat membutuhkan.
Citra.
Kamu timpuk mulut saya sih?
Saya nggak sengaja, Pak Regar.
Tolong kamu baca keras-keras di depan semuanya.
Supaya bisa dengar apa yang kamu tulis tadi.
Iya, tapi kan Pak, saya udah minta maaf.
Saya akan maafkan kamu kalau kamu udah baca tulisan yang di kertas itu.
Aduh, mati deh gue.
Kenapa kertas balasan buat Putri bisa kena ke Pak Regar sih?
Please maju ke depan dan bacakan kencang-kencang.
Ayo kita mau dengar apa yang ditulis itu bisa tersampaikan dengan jelas tidak oleh pendengar.
Gue yakin banget.
Rizky pasti bakal marah ke gue.
Gue beneran gak tahu, Put.
Gue beneran gak tahu, Put.
Terusin dong, lanjutin.
Lagian lo kenapa sih kepo banget sama Rizky?
Lo kayak baru kenal Rizky aja.
Kebiasaan Rizky itu kalau lagi ada masalah pasti diam.
Secara dia kan dingin banget.
Kayak kulkas satu pintu.
Jadi no wonder kalau dia dipanggil kulkas satu pintu.
Tumben banget sih Gio gak ngangkat telepon gue.
Dia sendiri yang minta.
Temenin dong nyari buku.
Jangan-jangan dia lupa kali ya?
Apa gue samperin aja kali ke kampusnya ya?
Aduh, males banget.
Mahasiswa di sana kan suka ngatain gue sinis kayak gitu.
Ki, tunggu dong.
Ki, bentar dulu.
Ki, dengerin dulu penjelasan gue sama Citra.
Masa gitu aja ngambek.
Kok lo jadi samain gue sama pangeran sih?
Ah, pangeran aja yang ikut.
Ngikut.
Kuliah lo udah selesai kan?
Lo mau kan?
Temenin gue keliling kampus ini.
Besok gue udah mulai kuliah di kampus ini.
Gue pengen tahu aja gitu gimana lingkungan di sini.
Gue makin gak ngerti sama jalan pikiran Naomi.
Ngapain sih dia harus kuliah di sini segala?
Mantan pacar Rizky.
Kok lo malah bengong sih?
Gue gak ada waktu.
Gue minta waktu lo sebentar aja.
Gak lama kok.
Kalau nggak keberatan,
Gue aja yang bantuin lo keliling kampus.
Udah kenalan sama Citra.
Put, gue duluan.
Yaudah kalau gitu sekarang aja yuk keliling kampusnya.
Thank you ya, Put.
Kenapa HP gue panas banget ya?
Gue sampai nggak sadar Baby Kriwil tuh udah nelfonin gue berkali-kali.
Mana chat dia juga belum gue bales.
Wah, kelar nih gue.
Nah, tapi sama Ji.
Oh, gue juga.
Lagi ada masalah nih.
Sama bokapnya Citra kepikiran mulu gue.
Saran gue lu jangan sampai ke distract sama Naomi.
Cukup gue aja korbannya.
Mendingan sekarang lu temuin Citra.
Cari cara gimana caranya supaya bapaknya tuh mau maafin lo.
Ini Naomi nih emang aduh.
Ganggu pikiran aja nih.
Emang sih dia tuh selalu nyangkut di pikiran kita.
Tapi kita tuh harus melawan.
Apalagi kita masing-masing udah punya pacar.
Lu juga inget pangeran, gak boleh.
Jangan mikirin Umi.
Lo kenapa ketawa?
Nah, si Dinda nanya siapa Naomi.
Nah, si Gio nya bilang ke distrik katanya gara-gara Naomi.
Kalian kok pada ketawa sih?
Udah, jelasin aja ke Dinda siapa Naomi.
Lu tenang dulu ya, Bibi Kriwil.
Tunggu deh.
Itu manusia kulkas udah keluar kelas.
Berarti putri usus goreng gue juga udah keluar dong.
Berarti cewek gue juga udah keluar nih.
Yaudah, gue samperin Putri Usus Goreng dulu.
Naomi belum selesai ini.
Eh, Ran, Ran, tunggu Ran.
Yang tabah aja pokoknya. Kelarin semuanya.
Sahabat-sahabat gue bener-bener keterlaluan.
Bukannya baik baikin malah tambah panas panasin soal Naomi ke Dinda.
Terus udah gitu kabur gitu aja lagi.
Jadi gimana, Ji? Kenapa lo aneh kayak gini?
Jawab dong, jangan diem aja, Ji.
Aduh, gimana ya?
aduh gimana ya